Ya, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast Spesial Kemerdekaan.
Heroes Among Us menjadi tema besar peringatan Hari Kemerdekaan yang diambil oleh CNN Indonesia.
Di masa pandemi ada banyak pihak yang berkontribusi termasuk mereka yang berperan dalam upaya vaksinasi.
Sebagai salah satu ikhtiar merdeka dari pandemi.
Malam ini saya akan berbincang dengan dua sosok.
Yang pertama adalah Siti Nadia Tarmizi, jurubicara vaksin pemerintah.
Dan juga ada Karina Jo yang merupakan salah satu peneliti di balik terciptanya vaksin AstraZeneca.
Langsung dari Inggris ini ya, Mbak Karina.
Saya ke Bu Nadia dulu. Bu Nadia, ulang tahun kemerdekaan Indonesia ini masih di tengah pandemi.
Tapi tahun ini ada kehadiran vaksin yang kita harapkan bisa membawa asa.
Agar kita bisa keluar dari pandemi COVID-19.
Kita dengar sama-sama tadi mungkin Bu Nadia dan juga Mbak Karina dengar.
Bagaimana perjuangan Menteri Luar Negeri kita dalam diplomasi vaksin agar ada kesetaraan vaksin.
Sebagai juru bicara vaksin, Bu Nadia melihat antusiasme masyarakat yang ingin divaksin ini seperti apa?
Baik, terima kasih Mbak Eva.
Tentunya kalau kita lihat ya kondisi antusiasme masyarakat ini.
Sudah berbeda ya dibandingkan di awal awal pelaksanaan vaksinasi.
Tapi survei terakhir angka ini sudah jauh menurun ya.
Dan yang ragu-ragu itu sudah.
Jadi kalau melihat antusiasme masyarakat dan juga kita lihat sejak Juli.
Di mana tentunya semua usia di atas 18 tahun bahkan di atas 12 tahun sudah bisa mendapatkan vaksinasi.
Kita bisa lihat bagaimana kemudian banyaknya masyarakat yang mau datang ke sentra-sentra vaksinasi.
Dan rata-rata bahkan beberapa kabupaten kota mengatakan vaksinnya sampai kehabisan ya.
Karena jumlah masyarakat yang
Ingin divaksin itu luar biasa.
Pasti upayanya dan juga ikhtiarnya luar biasa.
Sehingga masyarakat yang tadinya menolak vaksin.
Akhirnya sekarang berubah haluan dan berharap untuk mendapatkan vaksin.
Sekarang saya ke Mbak Karina.
Kita tahu Mbak Karina, selama ini peneliti adalah salah satu yang tentunya ikut berjuang untuk mencari cara menangkal virus.
Dari beberapa wawancara sebelumnya Mbak Karina sempat cerita bagaimana kemudian para peneliti.
Anda dan teman teman Anda sama sekali tidak istirahat.
Bekerja 7 hari dalam seminggu, berbelas-belas jam begitu ya.
Berusaha untuk mencari vaksinasi ini sebagai penangkal virus.
Sempat ada momentum di saat masyarakat menolak divaksin.
Ada juga bahkan yang sempat berpikir soal adanya vaksin ini sebagai bagian dari konspirasi.
Nah, Anda melihat sebagai seorang peneliti.
Pemikiran-pemikiran ini, komentar Anda seperti apa?
Saya melihat berita yang beredar yang tidak ada sumbernya seperti itu.
Saya rasanya sedih.
Kita kan semua bekerja untuk supaya kita semua bisa keluar dari pandemi secepatnya.
Jadi saya sekarang berbicara di media supaya masyarakat mempunyai informasi yang benar.
Perjuangan tim peneliti ini sampai akhirnya menemukan vaksin AstraZeneca?
Jadi tim saya adalah yang bertanggung jawab untuk membuat proses produksi vaksin secara massal.
Jadi ya pas bulan Februari tahun lalu ini.
Kita memutuskan untuk membuat vaksin ini untuk diuji cobakan, diuji klinis.
Dan kita masih waktu itu belum punya proses produksinya.
Dan pada saat itu saya baru punya data dari skala yang masih kecil lah.
Dari 2 sendok makan datanya.
Tapi bos saya pada saat itu bilang, oh oke, dalam 1,5 bulan kita harus uji cobakan prosesnya di 200 liter.
Sedangkan kita belum ada proses produksinya.
Dan untuk membuat proses produksi biasanya dibutuhkan waktu bertahun-tahun untuk bisa sesuai dengan
Standar CGMP yang ada.
Supaya boleh dipakai untuk manusia.
Jadi ya mau nggak mau kita harus kerjakan sebaik-baiknya semampu.
Semampu kita supaya semua prosesnya sesuai dengan jadwal yang ada.
Kalau ada keterlambatan di bagian saya ya semuanya bakal akan terlambat juga di uji klinisnya.
Jadi kita bekerja sebaik mungkin saja.
Oke, proses yang kemudian bertahun-tahun harus dipersempit waktunya.
Karena ini sifatnya emergency begitu.
Nah, ceritanya bagaimana tuh jatuh bangunnya kalau begitu, Mbak Karina dan tim-tim peneliti lain?
Ya, saya khusus untuk tim saya sendiri ya, tim saya sangat kecil.
Ada atasan saya, Dr. Sandy Douglas, dan project manager Dr. Adam Ritchie.
Dan beberapa postdoc yang membantu ya, beberapa proses yang ada.
Jadi pekerjaan yang kita lakukan sangat banyak.
Dan memakan waktu yang banyak.
Jadi ada beberapa saat kita momennya down lah.
Saya pikir ya kerjanya sangat banyak.
Dan saya tidak ada waktu sebenarnya untuk istirahat.
Jadi ada momennya saya bilang, oh, saya sudah tidak kuat lagi gitu.
Saya udah mau keluar dari project ini saja. Gitu.
Karena ya terlalu terlalu besar sih pressure-nya.
Karena kan kita tidak boleh membuat kesalahan sedikit pun.
Karena setiap minggu kita ada meeting dengan pihak AstraZeneca, dengan meeting-meeting dengan CGMP yang lainnya.
Jadi data dari lab saya harus ada.
Sedangkan kalau kita membuat kesalahan, kita harus ulang dari awal lagi.
Dan itu delay-nya akan cukup lama.
Oke, artinya memang sempat ada di satu titik ingin mundur saja begitu ya.
Apa yang kemudian akhirnya membuat Mbak Karina itu kemudian semangat lagi?
Dan melanjutkan penelitian ini sampai akhirnya menemukan vaksin AstraZeneca?
Ya, jadi ya saya selalu konsultasi sama atasan saya atau sama project manager ya.
Dr. Sandy Daus dan Dr. Adam Riki, bagaimana sih?
Saya sudah nggak kuat lagi, Sus.
Bekerja sendiri di lab kan banyak pekerjaan yang harus saya lakukan.
Untuk kemanusiaan saja katanya.
Bu Nadia mendengar cerita Mbak Karina ini ya mungkin bisa mewakili begitu ya.
Bagaimana banyak pahlawan-pahlawan di antara kita begitu ya.
Heroes di antara kita yang kemudian berjuang untuk berusaha menemukan solusi.
Agar kita semua bisa keluar dari pandemi.
Berapa banyak, apa saja cerita-cerita pahlawan-pahlawan kita yang selama ini
Ibu Nadia temukan di lapangan saat juga tentunya Bu Nadia menjadi salah satu pahlawan juga.
Untuk mengkampanyekan vaksinasi agar masyarakat juga mau divaksin?
Iya, jadi sebenarnya banyak ya, banyak sekali orang yang bisa kita katakan heroes ya.
Kalau kita lihat ya di level tentunya seperti di desa ataupun di kelurahan.
Kita bisa lihat banyak sekali juga kader-kader kesehatan yang membantu masyarakat.
Pada saat mereka melakukan isolasi mandiri.
Bahkan sebenarnya bukan kader saja, tapi kalau kita lihat di tingkat RT, RW itu gotong royong ya.
Kita tahu persis itu misalnya membantu tetangga yang sedang isolasi mandiri.
Mengirimkan makanan, itu terjadi dan bukan hanya itu saja.
Kemudian kalau kita lihat di level yang lebih besar, kalau yang namanya seperti rumah sakit,
Wisma Atlet ataupun fasilitas pelayanan kesehatan yang merupakan rujukan COVID-19.
Itu yang namanya dukungan suplai logistik itu luar biasa.
Setiap hari selalu ada yang memberikan bantuan, baik itu berupa minuman, makanan.
Dan itu betul-betul diberikan secara rutin ya.
Nah, ini luar biasa saya rasa banyak hal.
Orang yang sudah berbuat sesuai tentunya kemampuannya masing-masing.
Di sisi lain, kita jika melihat pada saat kita mengalami lonjakan kasus di bulan Juli kemarin.
Begitu banyak juga tenaga kesehatan yang kemudian mendedikasikan dirinya sebagai relawan-relawan.
dampingi masyarakat yang sedang melakukan itu
Dampingi masyarakat yang sedang melakukan isolasi mandiri.
Bahkan saya juga mendengar ada misalnya dokter yang di kompleks perumahannya ya.
Karena kebetulan banyak warga sekitarnya yang positif.
Akhirnya dia membuka seperti telemedicine ya.
Walaupun itu hanya konsultasi antara tenaga kesehatan tersebut dengan warga yang kemudian melakukan isolasi mandiri untuk kemudian membantu.
Dan banyak cerita-cerita.
Tentunya bagaimana tenaga kesehatan juga kalau kita lihat para kader kesehatan yang bersama-sama tentunya petugas vaksinasi ya.
Untuk kemudian menghantarkan vaksin ini sampai kepada sasaran.
Karena kita tahu geografis Indonesia ini tidak mudah ya.
Artinya pada saat kita mengirimkan vaksin tersebut dari kabupaten ke kecamatan.
Itu ada yang harus tentunya melalui.
Perjalanan melalui sungai ya.
Harus kemudian menyeberang yang kadang-kadang sungainya cukup deras arusnya walaupun mungkin tidak dalam.
Ataupun juga harus berjalan kaki 3-4 jam untuk mencapai sebuah tempat posyandu ataupun tempat masyarakat di mana itu berkumpul.
Jadi ini yang kita lihat ya, banyak sekali sebenarnya peranan dari berbagai masyarakat ya tentunya untuk kita saling bersama-sama bergotong royong. Dan
Ini menciptakan tentunya pahlawan-pahlawan baru.
Yang mungkin kita tidak bisa lihat, tetapi kita bisa rasakan bagaimana dukungan dan pengorbanan mereka ini.
Bicara soal vaksin tadi problematikanya adalah bagaimana kemudian mengajak masyarakat untuk mau divaksin.
Masyarakat Indonesia pada khususnya begitu.
Tapi di sisi lain juga ada problematika vaksin yang kemudian kita hadapi.
Bagaimana kesulitan untuk mengakses vaksin.
Kita akan bahas itu, Bu Nadia, Mbak Karina.
Tapi kita harus break dulu.
CNN Indonesia Newscast akan segera kembali.
Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newscast Spesial Kemerdekaan.
Tadi saya ingin bicara soal akses vaksin.
Saya ingin tanya ke Mbak Karina.
Dulu. Di Inggris tentunya kemudahan atau akses terhadap vaksinasi itu tentunya jauh lebih mudah dibandingkan dengan Indonesia.
Apa yang kemudian bisa dipelajari di sini, Mbak Karina?
Seberapa penting sebetulnya bagi satu negara itu bisa berdaulat vaksin?
Ya, khususnya untuk pandemi.
Mempunyai rencana program vaksinasi untuk Eropa ya sangat penting.
Mereka sudah membuat rencananya di awal-awal sekali.
Sebelum mungkin vaksinnya sudah disetujui dari Badan Kesehatan, mereka sudah memesanlah ke beberapa banyak perusahaan vaksinnya.
Apalagi juga sudah memproduksi sendiri begitu ya Mbak Karina.
Pemerintah juga mendukung sepenuhnya program pengembangan vaksin.
Di dalam negeri. Gitu juga. Jadi kita ada kolaborasi dari pemerintah, akademia, dan perusahaan farmasi. Sama sekali tidak ada.
Artinya tidak ada ketersediaan stok misalnya yang tidak ada begitu bagi warga yang ingin divaksin?
Ya, kita cuma ada keterbatasan vaksin pada saat memulai proses produksi.
Tapi pada saat ini.

Masyarakat di Inggris.
Oke, sekarang saya ke Bu Nadia.
Bu Nadia, kita tahu saat ini Indonesia cukup menghadapi masalah akses vaksin bagi sejumlah warga yang sudah mau divaksin.
Bagaimana caranya kita bisa menuju negara yang seperti Inggris yang tadi diceritakan Mbak Karina tadi?
Iya, ini.
Luar biasa.
Ya.
Merupakan perjuangan berat buat Indonesia.
Tadi kita sudah mendengarkan ya bagaimana Bu Menlu berjuang untuk mendapatkan vaksin untuk Indonesia ini.
Karena memang kebutuhan kita ini cukup besar, 426 juta.
Di mana kita tahu produksi vaksin itu sekitar 7 sampai 8.

Miliarnya ini sudah dipesan oleh negara negara maju.

terbagi di negara negara di luar itu.
Nah, jadi tentunya Indonesia sendiri butuh 426 juta ya.
Lima miliar sendiri ya yang kita butuhkan.
Jadi ini luar biasa memang untuk kita bisa terutama menyediakan vaksin ini di tahun 2021.
Kita tahu memang belum banyak vaksin yang sudah selesai dengan uji klinis tahap 3-nya.

Pertama, jumlah vaksin yang terbatas.
Kedua, kapasitas produksi daripada produsen vaksin itu juga terbatas.
Sementara demandnya sangat tinggi karena seluruh dunia, seluruh negara membutuhkan vaksin tersebut ya.
Jadi agak berbeda mungkin dengan situasi di Inggris seperti yang disampaikan oleh Mbak Karina ya.
Di mana memang mereka adalah produsen vaksin dan mereka juga sudah memiliki jumlah penduduk yang jauh lebih kecil.
Dan tentunya kebutuhannya juga jauh lebih kecil, tapi di sisi lain juga kemudian memesan untuk jenis-jenis vaksin lainnya. Yang
Memang kita harus bersabar ya bahwa setiap kita sampaikan bahwa vaksin itu disediakan oleh pemerintah untuk seluruh sasarannya.
Tapi kita minta untuk masyarakat mau bersabar dan segera divaksin sesuai dengan jadwalnya.
Karena vaksin yang kita terima pun datangnya secara bertahap dari produsen vaksin.
Sehingga tentunya setiap minggu.
Setiap bulan jumlah vaksin yang kita distribusikan itu sejumlah dengan yang kita miliki.
Dan pasti ini tidak bisa langsung ya untuk seluruh masyarakat mendapatkan vaksinasi.
Sehingga memang kita harus mengatur per minggu berapa jumlah vaksin.
Dan kembali lagi karena terbatasnya jumlah vaksin, maka vaksin yang ada sesuai dengan jadwalnya kita vaksinasi diri kita.
Jadi jangan kemudian kita memilih-milih vaksin karena belum tentu.
Vaksin yang kita perkirakan akan datang dan bisa kita akses itu belum tentu bisa sesuai dengan harapan kita.
Jadi yang terbaik saat ini apa pun juga vaksinnya, yang kita ketahui semua jenis vaksin ini memberikan proteksi.
Itu kita gunakan terlebih dahulu.
Baik, harapannya tentunya seperti dengan tema Hari Ulang Tahun Republik Indonesia tahun ini.
Indonesia Tangguh dan juga Indonesia Tumbuh.
Longgaran begitu akses terhadap vaksinasi. Nantinya kita akan juga segera merdeka dari pandemi ini.
Bu Nadia dan juga Mbak Karina, terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Newscast Spesial Kemerdekaan. Selamat malam.
Selamat malam. Selamat malam.